Lebaran masih 26 hari lagi lah kira-kira kalau ini hari keempat kan masih jauh. Kamu udah ngitung-ngitung aja.
Iya, karena gini, pasti kan harus mempersiapkan banyak hal.
Mulai dari ketupat sampai kue kering yang nantinya untuk menyuguhkan tamu.
Nah, produsen kue kering mulai sibuk memenuhi pesanan yang terus meningkat.
Dari sekarang sudah mulai banyak yang
Kami akan ajak Anda ke Surabaya, Jawa Timur untuk melihat lebih dekat.
Bagaimana kesibukan para produsen kue kering saat memenuhi pesanan pelanggan?
Kue-kue kering ini sudah ada yang punya.
Beberapa hari sebelum Ramadan,
Produsen kue kering rumahan di Surabaya mulai kebanjiran pesanan kue kering untuk Idul Fitri.
Produsen skala besar bisa menerima pesanan hingga 20.000 toples.
Dengan nilai pesanan hingga 1,2 miliar rupiah.
Kalau di luar Lebaran itu kita bisa laku sekitar
dua puluh toples dan di luar lebaran kita bisa lakukan sekitar

Kalau Lebaran tahun kemarin kita sold sekitar 15.000 toples.
Tahun ini kita juga menyediakan stok sekitar 20.
Sementara pembuat kue skala kecil biasanya memproduksi 200 toples.
Selama Ramadan hingga menjelang Lebaran,
Mereka meraup keuntungan sekitar 5 juta rupiah.
Ya lumayan banyak.
Itu yang pesan biasanya teman-teman, ya saudara.
Ya banyak juga kalau hari Lebaran gini.
Lebih besar waktu Lebaran dibanding hari-hari biasa.
Sampai bisa sampai antara 100.

Produsen-produsen kue ini rata-rata menjual kue kering dengan harga
Hingga Rp80.000 per toples.
Kebanyakan, pelanggan memesan kue jenis nastar,
Awal kenal Dia Cookies dari media sosial ya Mbak.
Sekarang kan banyak ya media sosial.
Tapi awalnya memang tahu dari Facebook.
Kedua produsen kue ini menutup pemesanan pada pekan pertama Ramadan.
Mereka akan memproduksi kue hingga pekan kedua Ramadan.